Pandemi COVID-19 mengubah banyak hal bagi Vivi Clarissa Natania.
Seorang pelajar menengah atas tunanetra.
Satu hari dalam satu minggu, ia mengikuti kelas daring.
Sesuatu yang baru buat Vivi dan belasan kawannya sesama siswa tunanetra.
Di tengah keterbatasannya, metode pembelajaran ini sering kali membuatnya kesulitan.
Kalau sekolah online itu kadang-kadang kan harus buka WhatsApp.
Kalau nggak buka nggak tahu pelajarannya kan.
Jadi mau nggak mau harus ngikut.
Ya, kendalanya kalau lewat ponsel itu.
Kan talkback itu kan ngetuknya harus dua kali kan untuk milih-milih.
Untuk milih digeser-geser gini.
Nah, kadang-kadang kalau muncul pesan baru.
Berubah, jadi kan kesel.
5 bulan berlalu, Vivi mengaku jenuh.
Ia sama sekali tidak bisa bertemu teman dan guru gurunya.
Hari-harinya pun dihabiskan di dalam rumah.
Menerapkan protokol kesehatan menjadi sesuatu yang sulit baginya.
Terutama untuk menjaga jarak.
Rasanya sekolah online itu bosen.
Maksudnya pengennya tuh pengen ketemu langsung kalau lewat.
Langsung kan enak bisa ketemu.
Bisa salam-salaman, bercengkrama.
Cuma kalau di pandemi kan nggak boleh kan kayak gitu sekarang.
Bukan hanya Vivi.
Rizky Nurilawati, salah satu guru di Yayasan Pendidikan Anak-anak Buta atau YPAB Surabaya.
Harus memutar otak agar murid-muridnya tetap mendapatkan pembelajaran di masa pandemi.
Cukup sulit baginya memberikan pembelajaran tanpa menyentuh para murid.
Karena di rumah kan nggak semua anak punya alat musiknya ya.
Misalnya ini biramanya 4/4.
Terus nanti breaknya seperti apa.
Itu biasanya seperti itu, lebih ke arah pendeskripsian.
Sih musik itu dideskripsikan gitu, diceritain kayak apa.
Mendengar adanya rencana uji coba pembukaan kembali sekolah pada 18 Agustus mendatang.
Kondisi anak dengan tunanetra sangat rentan tertular COVID.
karena sulitnya menerapkan protokol
Karena sulitnya menerapkan protokol.
karena sulitnya menerapkan protokol
Nggak.
Ada jaminan nggak kalau anak saya nggak kena?
Kalau ada jaminan ya setuju.
Soalnya kalau misalnya kena.
Bukan anak saya aja yang kena.
Semua juga kena.
Pihak sekolah sebenarnya sudah menyusun protokol kesehatan di sekolah khusus tunanetra.
Para pengajar di sekolah ini mengaku.
Kesulitan memastikan tiap-tiap siswa tunanetra.
Bisa menjalankan protokol kesehatan, terlebih yang belum mandiri. Ini.
Kita sekolah harus bersama dengan mitra, dalam hari ini orang tua tentunya harus benar-benar.
Memberikan sebuah visi yang sama supaya anaknya ini udah benar-benar untuk saat ini untuk jalan.
Sendiri dengan tongkat yang memang kita sudah melakukan pembiasaan itu, tapi kadang-kadang.
Namanya siswa kalau nggak bersama-sama dengan yang lain dengan cara ceblek-ceblekan itu enggak.
Enak. Jadi seperti itu. Jadi itu yang harus kita tekankan berulang-ulang untuk saat ini harus.
Yang menjadi teman setianya ya tongkat. Pemerintah Provinsi Jawa Timur mulai membuka sekolah pada
Agustus mendatang. Daerah yang masuk zona kuning dan oranye bisa membuka sekolah lagi.
Dengan berbagai persyaratan. Langkah ini banyak menuai kritik karena risiko penularan COVID.
Sembilan belas di Jawa Timur masih tinggi. Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.